Ada banyak cara untuk memupuk toleransi antar umat beragama.
Misalkan saja yang dilakukan oleh sebuah wihara di Malang, Jawa Timur.
Memiliki tradisi tersendiri saat bulan Ramadan.
Ya, umat Buddha dan juga pengurus wihara membagikan makanan berbuka gratis.
Bagi warga yang tidak mampu selama satu bulan penuh.
Tradisi berbagi makanan untuk berbuka ini rutin dilakukan.
Vihara Sukhavati Sanggar Lawang, Malang, Jawa Timur.
sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tradisi ini dilakukan sebulan penuh.
Sejak awal bulan Ramadan hingga takbir hari raya berkumandang.
Menu yang dihidangkan pun terus berganti setiap hari.
Meski sederhana, pembagian buka gratis ini selalu dipenuhi oleh para warga.
Buka gratis ini mendapat apresiasi positif dari masyarakat.
Bahkan, ada yang setiap tahun rutin datang ke tempat ini.
Untuk menikmati santap buka gratis.
Harapannya tiap tahun gimana?
Harapannya tiap tahun diadakan, Bu, ya?
Bu, sehari-hari kerjanya apa, Bu?
Menurut Rohaniawan Vihara,
Kegiatan ini merupakan bentuk toleransi antarumat beragama.
Setiap hari, pengurus wihara menyediakan 200 hingga 300 porsi nasi.
Lengkap dengan minum untuk dibagikan secara gratis.
Acara berbagi buka gratis ini didukung dana dari para jemaat Vihara Sukhavati Sanggar Suci Lawang.
Setiap hari, pengurus mengeluarkan 1,5 hingga 2 juta rupiah.
Untuk menyediakan buka gratis ini.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.